Keputusan Menteri Kesehatan untuk mengeluarkan dua obat terapi untuk kanker kolorektal atau usus besar dari daftar yang ditanggung program jaminan kesehatan menuai protes.
Peraturan ini membuat obat kanker berjenis bevacizumab dan juga cetuximab tidak lagi dijamin BPJS Kesehatan pertanggal 1 Maret 2019.
Perhimpunan Dokter Spesialis Bedah Digestif atau IKAPDI adalah salah satu pihak yang menyatakan tidak sejalan dengan keputusan Menteri Kesehatan tersebut.
Menurut Sekjen IKAPDI, Hamid Rohanan, selama ini terapi target dengan obat bevacizumab dan juga cetuximab terbukti cukup efektif dalam membantu penanganan dan penyembuhan pasien kanker kolorektal.
Dari segi biaya, pemberian obat terapi target memang lebih mahal jika dibandingkan layanan kemoterapi biasa.
Perkiraan tambahan biaya kemoterapi dengan terapi target bisa mencapai 30-60 juta rupiah per siklus terapi.
Kalau kita mau mempelajari lebih dalam lagi, ini berada di sisi tumor kolon kanan apa tumor kolon kiri nih?
Nah, yang mempunyai efektivitas atau yang mempunyai benefit jika yang diberikan kemoterapi dengan target terapi atau terapi target itu yang tumor kolon kiri.
Jadi sebenarnya pemerintah nggak perlu menghapus, tapi cukup merestriksi.
Karena yang kita pikirkan tinggal
Siapin 2 M lah kali.
Ya, kalau harus siap untuk yang lain-lainnya ya.
Untuk yang selama kemo kita harus nyiapin.
Kan untuk supaya kita naik lagi, stamina kita naik harus disokong obat dan lain-lain.
Harus di ini. Ya tetek bengek yang lainnya banyak lah, walaupun ini di banyak kantor, yang lain-lainnya kan banyak-banyak juga. Kalau Musef sih segitu kali.
Sementara itu pihak BPJS Kesehatan menyatakan penghapusan dua obat kanker usus besar dari program jaminan bukan karena faktor defisit keuangan.
Kepala Humas BPJS Kesehatan Muhammad Iqbal Anas mengungkapkan penghapusan dilakukan karena ada obat alternatif dari bevacizumab dan juga cetuximab.
Untuk pasien kanker usus besar.
BPJS Kesehatan menekankan penghapusan ini juga sudah mempertimbangkan kajian Komisi Penilaian Teknologi Kesehatan.